Tim penjinak bahan peledak Polda Metro Jaya meledakan bom yang menjadi barang bukti.
Saat melakukan penggerebekan sebuah bengkel dan rumah di Desa Sukasari, Bekasi, Jawa Barat.
Ledakan bom sempat membuat panik warga yang melintas di lokasi kejadian.
Dalam penggerebekan yang dilakukan sejak Senin pagi,
Satu orang mekanik bengkel berinisial AG diamankan dalam operasi tersebut.
Karena diduga terlibat aksi terorisme di Katedral Makassar.
Polisi melarang masyarakat umum mengabadikan lokasi penggerebekan dengan telepon genggam.
Petugas meminta warga yang mengabadikan kejadian dengan telepon genggam.
Menghapus file guna menghindari penyalahgunaan gambar dan video.
Yang kami kerjakan sekarang adalah bagaimana melakukan sterilisasi.
Dan nanti jika dilaksanakan disposal akan dilaksanakan evakuasi.
Sesuai dengan hasil penilaian dari tim.
Jibom Gegana Polri.
Petugas kepolisian juga melakukan penggerebekan di sebuah showroom mobil bekas.
Yang berada di Jalan Raya Condet Kramat Jati, Jakarta Timur, Senin siang.
Petugas menerjunkan tim teknisi bom Gegana untuk menyisir lokasi untuk mencari benda mencurigakan.
Dari informasi sementara, petugas mengamankan dua orang.
Meski demikian, belum ada keterangan dari petugas.
Kini, showroom mobil tersebut telah dibentangi garis polisi.
Hingga saat ini, petugas masih berjaga di lokasi.

Terduga teroris yang digerebek bernama Hussein yang memiliki usaha jual beli mobil bekas.
Hussein sempat melakukan perlawanan kepada petugas sebelum akhirnya berhasil dibekuk.
Penggerebekan terjadi cukup cepat, yakni kurang lebih 10 detik.
Petugas membawa terduga teroris ke Polda Metro Jaya untuk dimintai keterangan.
Sempat memberontak dulu. Oke. Tadi pura-puranya ada yang nanya, pura-puranya itu yang apa nanya-nanya mobil showroom itu mungkin ya, berpura-pura aja mungkin udah diintai juga. Terus habis itu langsung ada orang dari sana.
Terus pada masuk ke dalam, tahu-tahu langsung diborgol begini. Berapa?
Semua penggerebekan tersebut diduga berkaitan dengan aksi bom bunuh diri yang terjadi di Gereja Makassar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.